Terdakwa anggota DPRD Kota Malang yang diduga terlibat suap pengesahan Raperda APBD tahun 2015.
Menjalani sidang di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Rabu pagi.
Dalam sidang itu, para terdakwa kecewa dengan keterangan para saksi yang dinilai tidak memberikan keterangan sesungguhnya.
Pengadilan Tipikor Surabaya di Sidoarjo menggelar sidang suap DPRD Kota Malang.
Dalam sidang kali ini pengadilan menghadirkan tiga orang saksi, di antaranya adalah Subur Triyono, Ribut Haryanto, dan Umi Sugiyarti.
Subur Triyono, anggota DPRD Kota Malang yang lolos menjadi tersangka KPK, menjelaskan mekanisme dan proses mendapatkan uang dari Wali Kota Malang nonaktif M. Anton.
Dirinya menjelaskan uang senilai 700 juta tersebut dibagikan kepada para anggota dewan antara 10 hingga 15 juta rupiah untuk setiap orang.
Uang itu diketahui untuk memuluskan persetujuan APBD perubahan Kota Malang.
Tahun 2015.
Namun sebelum sidang diakhiri oleh Majelis Hakim ke-18, terdakwa menghujani sanggahan terkait keterangan Subur Triyono yang dinilai mengada-ngada dan tidak sesuai dengan fakta di lapangan.
Keterangannya Pak Subur yang tidak sama dengan pemahaman saya adalah bahwa pembahasan pokir di KUHPPAS tidak pernah menyebut floating anggaran 200 juta.
Terkait hal ini, kuasa hukum para terdakwa menilai.
Subur Triyono memiliki kemampuan dalam memberikan.

Kuasa hukum juga mempertanyakan penyidik KPK yang tidak menjadikan Subur Triyono sebagai tersangka meski telah menerima uang suap.
Terkait tadi kata-kata para terdakwa gimana Pak Subur?
Yang dipertanyakan integritas dari saksi itu saja.
Yang sudah mengakui menerima dan disaksikan juga oleh terdakwa-terdakwa lain menerima, tapi belum menjadi tersangka.
Selanjutnya sidang dengan agenda yang masih sama.
Yaitu mendengarkan keterangan saksi, akan kembali dilanjutkan pada Rabu pekan depan.